Bagaimana kalau dia nggak tertolong? Bagaimana kalau dia nggak berhasil selamat? Dan semua ini gara-gara saya. Gara-gara saya. Kenapa saya bisa begitu bodoh? Kenapa saya bisa
Bisanya mencelakai Amira seperti ini? Tolong, tolong anak saya. Iya, Bu. Selamatkan anak saya, Suster. Selamatkan anak saya, Suster. Iya, Bu. Tapi saya harap Bapak dan Ibu tunggu di sini ya, Bu. Tuh lihat.
Kan? Semua ini gara-gara kamu. Ngapain sih kamu
Masuk? Hah? Gara-gara dengerin suara kamu, Amira tuh kan jadi drop. Udah deh, lebih baik kamu tenang. Amira juga anak saya. Saya sayang sama dia, saya ingin dia sembuh.
Bukan, bukan. Kamu bukan ayahnya.
Ayahnya Amira sudah meninggal.
Kamu tuh jangan selalu menganggap ya.
Kalau diri kamu itu Mas Iksan.
Kalau kamu Mas Iksan.
Gak mungkin kan? Gak mungkin kamu masuk tadi.
Amira jadi tambah drop.
Kamu tuh sadar, sadar kamu tuh bukan siapa-siapanya kami.
Daripada kita bertengkar terus.
Lebih baik kita berdua berdoa sama Allah.
Supaya Allah nyembuhin anak kita.
Kita berdoa sama-sama untuk Amira.
Saya yakin Allah akan mengabulkan doa kita.
Dok, jantungnya tidak stabil, dok.
Nadinya juga semakin melemah.
Suster, cepat naikkan oksigennya.
Kelihatannya pasien ini tidak bisa bertahan.
Kan? Kamu.
Mengkhianati Mas Prabu. Kamu itu kan suka sama Mas Prabu karena suami saya sangat kaya, ya kan?
Kamu suka dengan hartanya dan kamu takut hidup miskin, ya kan?
Makanya kamu jual diri, mau jadi istri mudanya.
Kamu kan tahu Mas Prabu itu udah punya istri, yaitu saya.
Kalian aku ngomong kayak gitu sih?
Aku nggak pernah punya pikiran kayak gitu, Kak.
Selama ini aku ikhlas jadi istrinya Mas Prabu.
Nggak ada hubungannya sama harta.
Ikhlas kok masih mikirin mantan.
Masih ngurusin anaknya mantan lagi.
Ngapain coba seperti itu?
Jangan-jangan sebenarnya kamu sekongkol dengan mantan kamu.
Untuk merebut semua harta suami saya.
Tapi tiba-tiba tidak berhasil karena mantan kamu itu keburu mati. Ya kan?
Bisa gitu suami saya milik istri kayak begini, perempuan yang biasa aja.
Kak Lena, cukup, Kak.
Kak Lena boleh selama ini menekan aku sama Zaira.
Tapi kalau sampai fitnah aku kayak gini, aku nggak terima, Kak.
Kalau Kak Lena merasa lebih segala-galanya dari aku,
Kenapa kalian iri sama aku?
Kenapa kalian harus merasa terancam dengan keberadaan aku?
Itu suara Amira.
Eh, Aini mau ke mana?
Kita berdoa untuk Amira.
Saya yakin Allah akan mengabulkan doa kita.
Gak usah kamu suruh pun.
Saya.
Hanya orang bodoh saja yang tidak mendoakan anaknya.
Dalam keadaan seperti ini.
Lebih baik kamu pulang.
Kamu bukan siapa-siapanya Amira.
Kamu tuh nggak perlu ada di sini.
Amira cukup ditunggui sama ibu kandungnya.
Yang selalu menyayangi dia.
Dan tidak akan pernah melupakan dia apa pun yang terjadi.
Pak, Bapak, untung Bapak masih di sini.
Tadi dokter mencari Bapak.
Katanya ada yang belum sempat disampaikan ke Bapak.
Biar saya di sini aja.
Aduh Pak, tolong Pak.
Kode etiknya pemeriksaan harus sudah tuntas.
Jadi sekarang Bapak ke ruangan dokter.
Suster, biar saya di sini. Saya nggak
Anak saya butuh dukungan.
Tolong Pak, sebentar aja.
Nanti kalau Bapak sudah sembuh, Bapak kembali lagi ke sini.
Ini semua demi kebaikan Bapak, Pak.
Mari Pak, ikut saya.
Kasih tahu saya perkembangannya Amira.
Tolong Pak, keluar Pak.
Bagaimana keadaan Amira?
Dia baik-baik saja kan?
Suster, saya mau masuk.
Keadaan Amira.
Maaf Pak, Bapak nggak boleh masuk.
Bapak cuma boleh tunggu di sini.
Suster, Anda nggak mengerti.
Saya tadi dengar suara pasien.
Saya mendengar suara Amira, Suster.
Saya harus masuk.
Tapi maaf, Pak.
Suster, saya harus masuk.
Saya tadi dengar suara Amira.
Saya tidak bohong, Suster.
Saya ini harus masuk.
Maaf, Pak. Bapak nggak boleh masuk.
Karena pada saat ini pasien tidak bisa bersuara.
Karena keadaannya sangat kritis, Pak.
Gak mungkin suster.
tapi maaf pak
Kerahkan semua tenaga ahli yang ada di rumah sakit ini untuk tolong Amira, Suster.
Lakukan apa pun untuk menyelamatkan Amira.
Amira itu harus selamat.
Amira itu harus selamat, Suster.
untuk apa kau singgah sama anak saya ha

Kamu seneng kan?
Suster dengar kata-kata saya.
Lakukan apa pun untuk menolong Amira.
Bilang sama semua dokter di sini.
Pokoknya Amira itu harus selamat.
Untuk apa sih kamu pura-pura peduli sama anak saya, ha?
Kamu pura-pura kan?
Padahal kamu senang melihat anak saya celaka.
Cepat sampaikan apa yang saya bilang tadi ke dokter.
Aku sudah muak dengan sandiwara kamu.
Kita semuanya sudah muak.
Utari, dengarkan saya.
Orang ini yang sudah menyebabkan Amira jadi begini.
Orang ini yang sudah bikin Amira jadi celaka.
Sekarang dia mau cuci tangan.
Benar kamu yang sudah mencelakai anak saya.
Kamu bajingan.
Kamu pura-pura baik sama anak saya.
Jangan buat ribut di sini, Bu.
Dan tolong jangan buat kasar di sini, Bu.
Dia harus mati.
Saya nggak bersalah, Pak. Anak saya di dalam, saya nggak bersalah.
Lepasin saya.
Dengar ya, Bu.
Kalau ibu tidak mau berhenti, saya bawa ke
Sekarang kamu boleh pergi.

Kamu ingin satpam-satpam itu kembali lagi ke sini untuk membawa kamu?
Asal kamu gak di sini.
Kamu pergi.
Saya memang sudah mau pergi.
Jadi kalian berdua nggak usah usir-usir.
Dasar manusia kejam!
jangan melupakan kami
Enggak, saya nggak boleh punya pikiran kayak begitu.
Amira pasti selamat.
Dia gadis yang kuat.
Dia pasti bisa lalui semua ini.
Dia pasti selamat.